Pada masa pandemi COVID-19 seperti saat ini memang banyak ya pertanyaan yang mungkin muncul di benak kita dan perlu ditanyakan dan dikonfirmasi nih kepada dokter.
Dan kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter berikut ini.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan dokter spesialis paru, Dr. Diah Handayani.
Selamat sore Dokter Diah.
Sehat, Dok, kondisinya?
Tetap mengenakan masker di sana ya dok ya.
Saya izin tidak pakai masker di sini karena memang di sini juga tetap menerapkan jaga jarak ya dok ya.
Dokter, ada beberapa pertanyaan ini yang sudah kami rangkum, sudah disampaikan juga oleh warganet melalui akun dari CNN Indonesia ya dok ya.
Yang pertama ini saya bacakan, ada dari @gaibsatria, dok.
Dia menyatakan bahwa bagaimana caranya menghilangkan rasa ketakutan.
Kena virus ini, sudah menjalankan protokol kesehatan tapi masih takut nih.
Karena jumlahnya masih terus naik kalau di Balikpapan.
Kalau menurut saya sebenarnya rasa takut asal tidak berlebihan ini baik.
Artinya akan meningkatkan kewaspadaan.
Nah, supaya kita sudah menjalankan protokol dengan baik, maka tetap konsisten.
Dan selain itu mengingatkan orang lain.
Nah, masalah ketakutan itu wajar.
Karena memang ini.
Adalah sebuah penyakit yang sangat mudah menular.
Tetapi kalau menurut saya, kalau kita sudah melaksanakan selain protokol kesehatan, kita juga harus menjaga kesehatan secara umum.
Jadi tidur cukup itu akan meningkatkan imunitas.
Makan makanan yang sehat, bergizi.
Mengandung cukup protein dan juga vitamin.
Dan juga olahraga.
Jadi ini akan meningkatkan imunitas kita.
Iya, jadi lagi-lagi kan penyakit ini disebabkan oleh virus ya Dokter Diah ya. Jadi
Daya tahan tubuh menjadi satu hal yang penting juga agar terhindar dari paparan virusnya ya dok ya.
Selanjutnya ini ada pertanyaan kedua dari @ladybirdie.
Lady_Birdie yang menyatakan bahwa.
Apa saja sih dok sebenarnya ciri-ciri kondisi tubuh yang membuat kita harus waspada?
Dan membuat kita harus segera memeriksakan kesehatan dari paru kita?
Sebenarnya ya gejala COVID-19 dengan gejala penyakit paru lainnya, baik itu TBC, pneumonia, ya, itu hampir sama.
itu hampir sama
Ada batuk.
Kadang disertai dengan demam.
Nah, jadi itu adalah gejala paling utama.
Yang terjadi pada gangguan kesehatan paru-paru.
Tetapi sering juga disertai dengan gangguan yang sifatnya umum.
Dan kita jadi mudah lelah.
Kemudian nafsu makan turun.
Kemudian keringat malam.
Di malam hari dan penurunan berat.

Oke, jadi selain ada gejala-gejala seperti sesak nafas, demam, dan lain-lain.
Ketika ada gejala lain seperti penurunan berat badan yang signifikan begitu ya dok ya.
Sampai berapa kilogram biasanya dok untuk diwaspadai untuk kemudian periksa kesehatan paru karena takut terpapar virus corona dok?
Misalnya kita tidak diet apa pun ya.
Tetapi kita turun berat badan misalnya 3 sampai 5 kilo dalam satu bulan.
Itu juga sudah harus diwaspadai.
Kalau untuk ada gejala sesak nafas sendiri itu biasanya dirasakan pada pagi, siang, atau malam hari, ada waktu spesifik kah dok? Ya.
Kalau orang dengan asma atau penyakit paru obstruktif akibat merokok.
Itu biasanya malam menjelang pagi.
Tapi kalau sesak akibat COVID dan lainnya seperti kanker paru itu tidak mengenal waktu.
Berarti kalau waktunya cukup panjang itu mungkin saatnya untuk bisa mendapatkan.

Bertanya dulu konsultasi pada dokter dan nanti bisa memeriksakan parunya ya dok ya.
Nah, bicara tadi sempat disebut oleh Dokter Diani seputar perokok begitu.
Ini ada pertanyaan selanjutnya dari warganet yang kepo juga dengan COVID-19.
Di segmen Tanya Dokter ini ada @denanjasrp yang bertanya.
Menurut informasi, perokok ini lebih rentan tertular COVID-19.
Mengapa hal tersebut bisa terjadi?
Apakah asap rokok juga bisa mentransmisikan virus?
Kemudian bagaimana nih dok dengan perokok pasif?
Silakan dok, ini cukup menarik pertanyaannya dok ya.
Oh ya, ini pertanyaannya sangat menarik kalau menurut saya.
Gini, perokok secara umum lebih rentan terhadap semua penyakit infeksi paru.
Tidak hanya COVID, tapi juga TBC.
Karena ini, rokok itu akan merusak pada yang namanya silia atau rambut.
Rambut di dalam saluran pernafasan kita yang dia membantu menghalau segala bakteri dan virus.
Kalau bagi perokok, maka silia ini rusak.
Sehingga menjadikan seorang itu lebih rentan terkena infeksi.
Tapi apakah rokoknya sendiri menginfeksi?
Nah, ini justru menggelitik saya.
Karena gini, ada pengobatan yang disebut aerosol.
Misalnya kita inhalasi pada orang.
Itu kan menimbulkan asap.
Dan itu cepat penularan.
Jadi mungkin saja.
Bahwa asap rokok ini juga kalau dilakukan oleh seorang yang menderita COVID.
Nah, orang yang menghirup bisa.
Karena dia semacam aerosol di udara.
Apalagi sekarang kan COVID-19 ini sudah airborne ya dok ya?
Karena semakin tinggi yang semakin banyak dalam satu lingkungan.
Apalagi ruangan yang tertutup yang terkena.
Maka konsep airborne itu akan semakin jelas dampaknya.
Sebelum kita mengakhiri segmen Tanya Dokter.
Tadi sempat ditanyakan soal perokok pasif.
Nah, ini gimana, dok?
Ini juga menarik.
Jadi sama sebenarnya.
Tapi perokok pasif menerima imbas.
Bahkan sekarang ada tiga istilah.
Kita berada di depan.
Third hand itu orang setelah merokok.
Tetapi ada zat-zat yang mengenai berbagai benda di sekitarnya.
Dan kita bisa menghirup.
Itu juga ada dampaknya.
Meskipun derajatnya lebih berat.
Tapi itu sama provokasi.
Baik, berarti benar ya dok ya.
Adanya bahwa memang lebih beresiko.
Karena zat-zat dalam rokok itu bisa kemudian merusak paru.
Yang juga bisa berpotensi untuk lebih tinggi begitu ya.
Bagi orang orang yang terpapar virus corona.
Untuk kemudian bisa dinyatakan terkonfirmasi COVID-19.
Baik, terima kasih banyak Dokter Dia.
Sudah bergabung bersama kami sore hari ini, Dok.
Semoga sehat selalu.
Sehat selalu, dokter.
Terus terapkan protokol kesehatan kita semua ya dok ya.
Terima kasih, dokter.
Nah, itu tadi beberapa pertanyaan.
Ada tiga pertanyaan dari warganet yang kepo ya.
Yang sudah disampaikan langsung.
Sudah saya tanyakan tadi kepada dokter paru kita.
Dan bagi Anda yang masih memiliki pertanyaan terkait COVID.
Saya ingatkan bahwa Anda masih bisa terus bertanya.
Caranya seperti apa?
Lalu Anda juga bisa menuliskan komentar.
Di unggahan kami di laman Instagram @cnnindonesia TV.
Dengan juga menambahkan tagarnya nih.
Hashtagnya jangan lupa warganet kepo COVID-19.
Dan akan dijawab setiap hari Sabtu dan Minggu.